Pria 38 tahun bernama Mustaqim ini berurusan dengan Satreskrim Polres Magelang, Jawa Tengah.
Lantaran terlibat kasus penipuan dan pencurian modus bantuan sosial atau bansos.
Tersangka diringkus pada Kamis siang setelah lebih dulu diintai.
Modus tersangka dengan membohongi korban mendapat bansos senilai 5 juta rupiah.
Tersangka kemudian meminta korban untuk sholat agar bansos segera cair.
Namun dengan syarat menanggalkan semua perhiasan dan uang yang dimiliki.
Saat korban khusyuk beribadah, tersangka mengambil barang berharga korban kemudian melarikan diri.
Itu saya keluar sama ibu dari kampung itu, saya lihat musola, masjid kecil itu, saya tak berhenti.
kepura kepura bahwa korban mendapatkan bantuan sosial dari pemerintah sebesar lima juta rupiah
Begitu ibu mulai sholat hajat, saya pergi bawa uang dan perhiasan. Petugas menyebut korban.
Mengalami kerugian hingga 9 juta rupiah.
Dari tangan tersangka, harta benda milik korban hanya tersisa uang Rp300.000 dan cincin. Imitasi.
Atas kasus ini, tersangka terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.